Nah, jadi disesuaikan saja waktunya biar fleksibel.
Ya, soal makan siang gratis memang terus dikaji terkait istilahnya, ya, siang, makan siang itu, karena
Anak-anak SD atau TK di banyak.
Wilayah memang ada yang pulang sebelum jam 11.30, sehingga itu kan belum masuk makan siang.
Jadwal makan siang yang biasanya antara jam 12 sampai jam 13. Nah, jadi disesuaikan saja.
Waktunya biar fleksibel. Nah, apalagi misalnya nanti ada Ramadan, misalnya, mungkin kan makanannya dibawa.
Pulang untuk berbuka puasa di rumah. Tapi yang nggak bisa dirubah adalah soal bergizinya, ya harus tetap.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.